Terjebak di tengah kemacetan Jalan Daan Mogot menuju Kalideres, Jakarta Barat,
Seorang sopir ditemukan tewas di dalam truknya Selasa siang.
Peristiwa ini sempat memperparah kemacetan karena menyita perhatian pengguna jalan dan warga sekitar.
Berawal dari kecurigaan kernet lantaran truk yang ditumpangi tak kunjung jalan meski lampu lalu lintas sudah hijau.
Heriana, sopir truk bermuatan beras ini ternyata meninggal dunia di tengah perjalanan.
Korban menghembuskan nafas terakhir di tengah kemacetan Jalan Daan Mogot, Jakarta Barat, Selasa siang.
Tepatnya di perempatan lampu merah Cengkareng.
Petugas Polsek Cengkareng yang langsung melakukan olah TKP tidak menemukan tanda-tanda kekerasan.
Petugas menduga korban tewas akibat serangan jantung saat mengemudi.
Jenazah kemudian dibawa ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo untuk diotopsi.
Sementara akibat peristiwa ini, arus lalu lintas di Jalan Daan Mogot dari Grogol menuju Kalideres macet panjang.
Kejadiannya, ya kejadiannya saya kurang tahu ya.
Terus ya supir saya udah tahu gitu aja.
Kemudian kita lakukan pengecekan.
Hasil pengecekan adalah korban ditemukan dalam keadaan meninggal.